Pawai lampion warna-warni ini digelar pemerintah Kota Blitar setiap menjelang hari lahir Pancasila 1 Juni.
Pawai diawali dengan bedol pusoko dari Istana Gebang menuju kantor wali kota yang berjarak sekitar 4 km.
Ratusan lampion berbagai bentuk seperti Garuda serta ikan koi yang menjadi ikon Kota Blitar mewarnai jalan protokol Kota Blitar.
Kemeriahan pawai lampion yang 2 tahun tidak diadakan akibat pandemi ini disambut antusias warga Blitar dan sekitarnya.
Dalam pawai lampion yang diikuti oleh ratusan peserta ini, pemerintah kota akan memilih lampion terbaik untuk mendapatkan hadiah.
Pawai lampion ini juga menjadi agenda rutin sekaligus daya tarik pariwisata di kota berjuluk Bumi Bung Karno.
Sementara itu di Jawa Tengah, sebuah desa di lereng Gunung Merbabu Boyolali dijuluki sebagai Desa Pancasila karena toleransinya dalam beragama.
Penduduk desa ini menganut lima agama dan memiliki lima tempat ibadah.
Sudah 10 tahun warga di Desa Urut Sewu.
Ini menerapkan hidup bertoleransi dan saling bergotong royong.
Seperti yang terlihat di Dusun Kalidadap, Desa Urut Sewu ini, warganya menganut tiga kepercayaan agama, yakni Islam, Buddha, dan Kristen.
Bahkan lokasi tempat ibadah, masjid dan vihara hanya berjarak 50 meter saja.
Kehidupan masyarakat itu aman-aman saja dan kerukunannya bagus.
Nggak ada masalah, toleransinya baik.
Untuk mengabadikan indahnya toleransi dan semangat gotong royong mereka, warga menggambarkannya dalam lukisan mural bertema Pancasila dan kebinekaan di salah satu gang di jalan desa.
Tim Liputan CNN Indonesia.